Beralih ke informasi lainnya, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini mengaku ia tak ingin jadi presiden.
Karena tanggung jawab menjadi presiden itu dinilai sangatlah berat.
Pernyataan ini ia keluarkan menanggapi isu namanya yang masuk dalam bursa calon presiden tahun 2024.
Risma yang ditemui di rumah dinas wali kota pada Jumat siang menyatakan,
Dirinya tidak memiliki kapasitas dalam bursa calon presiden.
Jika nantinya ia ditugaskan oleh partai.
Apakah akan dicalonkan menjadi presiden ataupun menjadi gubernur?
Risma mengaku menyerahkan semuanya kepada Tuhan.
Ada RT RW. Dan saya nggak mungkin kuat bayari untuk apa namanya, survei dan sebagainya tuh nggak mungkin sudah. Ya, saya nggak punya kapasitas keuangan untuk aku melakukan survei atau aku apa niat apa, itu jelas jauh di jangkauan saya.